Gitu, Mas Darmin. Maaf, Pak Ustadz. Pak Jarko itu adalah sesepuh desa kita. Dia sudah terkena.
Saya hanya ingin mengingatkan agar warga kita ini tidak terjerumus ke dalam.
Kemusyrikan. Tapi Pak Ustadz, Sudah, sudah. Tidak perlu diributkan lagi hal ini.
Penting sekarang ini setiap malam kita adakan ronda. Setuju, Pak Lurah. Bagus. Bu, bu, bu, bu. Ibu jangan nimba di sumur ini. Bisa celaka.